Good morning, bingung menghabiskan akhir pekan di mana?
Gimana kalau kita keliling dunia?
Tenang, satu hari aja cukup, nggak perlu paspor apalagi visa.
Anda tinggal datang saja ke Lembang karena di sini Anda bisa mengunjungi 7 negara Asia Afrika. Suasana sejuk menyambut.
Dengan tiket masuk seharga Rp50.000, pengunjung dapat bersuah foto dengan beragam landmark yang dibangun di atas lahan seluas 5 hektar sambil menikmati edukasi budaya.
Ya, selain memang mereka untuk bisa refreshing di sini, mereka yang pasti mendapatkan sesuatu yang baru.
Dengan menambah, jadi tambah pengetahuannya tentang negara-negara yang ada di Asia Afrika.
Terutama yang ada di tempat kami ini.
Jadi tahu budaya-budayanya, kemudian kebiasaan-kebiasaannya.
Makanan-makanan khas dari tempat-tempat tersebut.
Negara pertama yang saya kunjungi adalah Korea.
Di mana saya dapat belajar cara membuat kimchi dan menyewa kostum.
Dari Korea, pengunjung akan diarahkan ke pojok Instagramable ala Thailand.
Kembali menyusuri jalan menurun, saya melewati bangunan khas Timur Tengah sebelum akhirnya sampai ke India.
Namaste, welcome to India.
Gimana nih? Saya sudah sampai di Jaipur, oke nggak saya menggunakan sari ini?
Keren ya, saya langsung pengen foto-foto di landmarknya yang juga tidak kalah keren.
Dengan harga sewa Rp85.000 hingga Rp125.000, pengunjung dapat memilih pakaian tradisional India atau sari.
Lengkap dengan aksesoris cantik selama 1 jam.
Setelah selfie di India, saya menjelajah Jepang, negara-negara Afrika, dan Indonesia.
Wah, memang butuh seharian untuk puas berwisata di sini.
Meski tidak perlu menggunakan pesawat.
Untuk mendapatkan pengalaman lintas negara bukan berarti tidak lelah ya.
Anda dapat menggunakan fasilitas gondola untuk menaiki bukit menuju ke pintu keluar.
Hanya satu hari, namun begitu banyak kesan yang saya dapatkan di sini.
Tidak lupa, saya menutup hari dengan membeli oleh-oleh nikmat khas Lembang, yaitu tahu.
Sentra tahu susu Lembang yang sudah berdiri sejak tahun 2008 ini memang tidak pernah sepi pengunjung.
Kedelai yang dicampur dengan bawang putih, kunyit, dan susu murni menghasilkan tahu lembut yang menggugah selera.
Potong tahu goreng dapat Anda bawa pulang dengan harga
Sudah keliling 7 negara, tetap aja ya. Kalau ke Lembang saya pasti carinya ini nih, tahu susu.
Apalagi kalau gorengnya dadakan atau baru banget digoreng.
Saya akan coba karena dalamnya tuh lembut, masih panas, tapi luarnya garing.
Jadikan oleh-oleh. Anda bisa pilih mau yang tahu sudah digoreng atau yang masih mentah untuk dibawa pulang.
Nah, saya sekarang akan bungkus oleh-oleh dan pulang ke Jakarta.
Total pengeluaran saya di Lembang hari ini hanya sekitar Rp200.000.
Oh ya, jangan lupa menggunakan sepatu nyaman untuk keliling dunia kali ini ya.
Anissa Pagi, Kahvi Jati, Bandung, Jawa Barat.